Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Siang bersama saya Yan Rahman.
Saudara, seorang anak balita berusia 3 tahun di Makassar, Sulawesi Selatan.
Menderita gizi buruk yang membuat berat badannya bahkan tidak sampai 3 kg.
Ayahnya yang bekerja serabutan berharap memiliki pekerjaan tetap.
Agar bisa memenuhi gizi sang buah hati.
Muhammad Raihan, seorang anak balita berusia 3 tahun di Makassar, Sulawesi Selatan,
Pada usianya, anak balita biasanya sudah bisa berjalan dan berlari.
Namun Raihan hanya terbaring seperti bayi di tempat tinggalnya.
Sebuah kamar indekos bersama ayah dan ibu di Kelurahan Bungai Jaya.
Saat lahir, Raihan memiliki berat badan normal, yaitu 3 kg.
Memasuki usia 3 bulan, Raihan mengalami demam tinggi dan batuk.
Sejak saat itu, kesehatannya memburuk hingga akhirnya divonis menderita gizi buruk.
Kini berat badan Raihan tidak sampai 3 kg.
Padahal, anak balita laki-laki usia 3 tahun berat badan normal adalah 11 hingga 18 kg.
Sang ayah Darwis sehari-hari bekerja serabutan.
Jika ada pekerjaan, ia bisa mendapatkan

Untuk membantu sang suami membiayai hidup Raihan dan 8 saudaranya,
Sang ibu menjadi buruh cuci dengan penghasilan Rp30.000 per hari.
Keluarga ini tidak memiliki penghasilan yang cukup dan layak untuk meneruskan pengobatan Raihan.
Pemenuhan gizinya pun terabaikan.
3 bulan tidak pernah. Ada upaya untuk membawa ke rumah sakit atau apa? Iya, dibawa ke rumah sakit.
Gizi buruk, kemudian ada kelainan di dadanya juga.
Kelainan apa yang disebut? Ada ko anu ko.
Pengobatan apa, Bu, yang dikasih selama ini?
Kondisi Raihan mengundang perhatian sejumlah pihak.
Bantuan pun diberikan dan diharapkan bisa mengurangi beban.
Ekonomi keluarga Raihan.
Kalau dari tim andalan sendiri, dari tahun kemarin itu kami sudah tawarkan buat berobat ke rumah sakit.
Tapi ibunya ada kendala, tidak ada yang menjaga.
Terus uang transport bolak-balik rumah sakit ke kos-kosannya.
Makanya ibunya bilang sudah berobat ke puskesmas saja.
Kalau sebaiknya mungkin seperti apa pengobatannya untuk adik kalau?
Itu lebih baik dirawat di rumah sakit sampai betul-betul keadaannya berat badannya bertambah.
Kedua orang tua berusaha sekuat daya mengumpulkan rupiah demi rupiah untuk dapat memenuhi kebutuhan keluarga.
Sang ayah berharap ia bisa memiliki pekerjaan dan penghasilan tetap. Ih, pintar napegang e.
Agar ada cukup daya untuk membuat Raihan tumbuh menjadi anak yang sehat dan kuat.
Nila Rustam, Kompas TV, Makassar, Sulawesi Selatan.